Ya pemirsa, siapa yang tidak suka dengan mie ya?
Ada mie ayam, mie Aceh, mie letek, berjuta varian mie kita punya sekarang ini.
Orang Indonesia memang paling kreatif membuat mie.
Selain cita rasa, mie yang sehat wajib juga dipertimbangkan.
Berikut ini penelusuran koresponden Yesi Pasha tentang mie sehat.
Tak ada yang bisa berpaling dari kelezatannya.
Dengan beragam rasa yang ditawarkan, mie tak pernah gagal memuaskan lidah para penikmatnya.
Ya, mie masih menjadi favorit masyarakat Indonesia.
Saya dan Anda pasti menjadi salah satu penggemar dari makanan yang satu ini.
Tapi bagaimana dengan komposisi yang ada di dalamnya?
Seperti mie sayur, mie instan dengan berbagai rasa, dan juga mie organik.
Dan bagaimana Anda mengenali komposisinya?
Seperti benzoic acid, MSG, sodium, dan berbagai macam yang ada di dalamnya.
Dan bagaimana mencari mie yang sehat?
Kita cari tahu.
Mie dianggap salah satu makanan tertua di dunia.
Dari masa ke masa, panganan dari olahan tepung itu terus berevolusi.
Menciptakan mie mulai dari cara yang tradisional.
Hingga cara modern yang mengandalkan mesin raksasa.

Hadir dalam wujud mie instan, mie kering, dan mie basah.
Tanya menonjolkan tekstur lembut nan gurih.
Warna kuning mencolok jadi ciri khasnya.
Yang berasal dari pewarna makanan.
Salah satunya bernama tartrazin.
Pada dosis tinggi, pewarna ini bisa menyebabkan alergi, migrain, dan gangguan tidur.
Dari mie yang beredar pasti sudah ditebak.
Juara memikat hati konsumen.
Indonesia sukses berada di peringkat kedua sebagai negara yang mengkonsumsi mie terbanyak.
Pertumbuhan industri mie instan yang pesat di tanah air.
Tak terlepas dari para penggemar setianya.
Sebetulnya MSG sering kali dikaitkan dengan Chinese food syndrome.
Ada orang-orang yang mengkonsumsi MSG akan merasakan pusing.
Atau berkeringat, haus, dan lain-lain.
Yang dikaitkan dengan MSG.
Namun berdasarkan hasil penelitian,
Ternyata MSG itu tidak berkaitan langsung dengan keluhan tersebut.
Jadi memang ada beberapa ahli yang pro.
Ada juga yang kontra.
Jadi penggunaannya itu harus dibatasi sesedikit mungkin.
Yes, you are what you eat. Apa yang Anda makan tentu mencerminkan diri Anda yang sebenarnya.
Jika Anda masih berat meninggalkan mie kesayangan Anda,
Masih banyak pilihan mie lain yang menyehatkan.
Yang juga direkomendasikan oleh dokter Gitu.
Shirataki noodle terbuat dari iles-iles atau sejenis umbi.
Mulai ngetren di tanah air sebagai pengganti nasi dan disukai para penggiat.
Diet keto, karena
Nol kalori. Itu sebetulnya.
Memang bahannya.
Karbo, sangat rendah karbonya. Tapi kalau
Dari segi kandungan gizinya,
Memang dia karbohidratnya sangat rendah.
Dan bisa menjadi alternatif untuk mie yang lebih rendah kalorinya.
Berasal dari campuran berbagai jenis sayuran hijau.
Seperti sawi dan bayam.
Jenis mie ini kaya vitamin, zat besi, dan serat tinggi.
ini memang sangat berharga
ini memang sangat berharga
ini memang sangat berharga
Belum bisa move on dari mie instan?
Nah, raciklah dengan cara sehat dengan mengurangi bumbu mie.
Tambahkan protein dan serat agar komposisi gizi seimbang.
Ingatlah, mie instan bukanlah pengganti nasi.
Jadi jangan konsumsi setiap hari ya.
Pilihlah bahan yang sealami mungkin.
Itu adalah pilihan yang terbaik untuk memulai hidup dengan cara yang lebih sehat.
Yesi Pasha, Jakarta.
pilihlah bahan yang sealami mungkin